Dedehnya ada, Mak?
Iya, makasih, Mak.
Tahu kan, sekarang itu kerja di luar negeri susah.
Kalau kamu gak cepet balik ke sana.
Banyak banget orang yang bakal nempatin tempat kamu di sana, Uli.
Terus kalau kamu mau berangkat lagi.
Kamu mesti nunggu.
Bisa setahun.

Yang ada ujung-ujungnya juga kamu kerja di Jakarta.
Berapa sih gaji di Jakarta?
Orang sekarang kamu kerja di luar negeri aja.
Uang juga kurang-kurang terus.
Hidup itu harus pakai akal, Uli.
Jangan pakai emosi.
Kalau sekarang kamu tunda keberangkatan kamu.
Itu udah berapa coba ruginya?
Pokoknya Cece minta sama kamu.
Tiket jangan sampai dibatalin.
Kamu harus berangkat.
Kerja di luar negeri itu sekarang ketat.
Jangan sampai kamu sia siain kesempatan ini.
Kamu mah harus mikirin diri kamu dulu.
Pasti akan ada yang jagain, ada yang ngurusin.
Mana Uli bisa kerja, Ce?
Kalau Kang Tatang seperti ini.
Kamu harus pikirin Andra.
Anak kamu masih balita, Uli.
Masa depannya masih panjang.
Hidup itu emang lebih banyak gak enaknya, Uli.
Tapi kamu harus menentukan pilihan kamu.
Nanti pokoknya begitu kamu berangkat.
Kamu punya uang, kamu kumpulin uang di sana.
Kamu beliin motor buat Kang Tatang.
Insya Allah pasti dia udah gak bakalan stres lagi.
dia pasti sembuh
Dia pasti sembuh.
Besok kamu berangkat.
Jangan sampai dibatalin tiketnya.
Kok malah nangis?
Cece ngomong begini supaya kamu tuh berpikir.
Nangis itu bukan jalan keluar, Uli.
Buat Andra, buat Kang Tatang juga.
Hayang Gledek nggak bisa ditinggalin.
Saya benar-benar tidak bisa menyangka ya.
Ditunjuk untuk maju dalam pemilihan bupati.
Kita tidak pernah tahu rencana yang di atas.
Bagaimana caranya ya?
Agar saya bisa menang dalam pemilihan ini.
Nak Mulyana ditunjuk oleh teman-teman Nak Mulyana.
Karena mereka tahu Nak Mulyana punya kemampuan.
Gak usah beritahu pada publik tentang pertanyaan itu.
Semua yang maju jadi calon.
Pasti punya kemampuan.
Yang diinginkan masyarakat.
Adalah pemimpin yang bisa dipercaya.
Banyak yang pintar.
Yang dipercaya itu yang susah dicari, Pak Mulyono.
Bagaimana caranya, Eyang?
Agar masyarakat percaya dan yakin sama saya.
Bisa juga.
Udah.
Nak Mulyana harus berbicara konsisten.
Hari ini juga Nak Mulyana harus bilang A.
Apa pun yang terjadi.
Sering-sering datangi masyarakat.
Ngobrol dengan mereka.
Jangan seperti orang kampanye.
Dan jangan mencari perhatian.
Ya.
Jangan datang ke pasar. Pura.
Pura beli ikan.
Pura-pura beli sayur.
Pura pura biasa ke pasar tiap hari.
Padahal orang-orang sudah pada tahu.
Orang seperti Namulyana ini.
Gak mungkin tiap hari ke pasar.
Nak Mulyana jangan pura-pura main ke sawah.
Orang sudah pada tahu.
Yang memang ingin kenal dengan masyarakat.
Ingin dekat dengan masyarakat.
Dan ingin membantu masyarakat.
Simpati hanya bisa didapat.
Dengan ketulusan.
Iya ya. Kalau.
Nak Mulyana ikhlas.
Mudah menolong Namulyana dengan doa.
Terima kasih, Eyang.
Dini kalau udah besar teh.
Biar bisa naik pesawat setiap hari.
Gak usah mimpi yang aneh-aneh, Den.
Kamu sekolah aja yang benar.
Kalau udah tamat sekolah.
Kamu kerja bantuin bapak di warung.
Biar warung bapak teh makin sukses.
Dedehnya ada, Mak?
Iya, makasih, Mak.
Untuk apa?
Kalian harus ngobrol. Pernikahan ini.
Emak bisa aja setuju. Emak bisa aja menolak. Tapi itu tidak ada pengaruhnya deh. Kalian yang
Memutuskan. Pernikahannya tinggal 6 hari lagi deh. Kalian yang menentukan.
Sekarang kan belum jelas mau dilanjutkan atau tidak.
Kalau memang pernikahan kalian gak jadi, kita harus kasih tahu orang-orang.
Anggap aja nggak jadi, Mak.
Mak bingung deh.
Dedehnya gak mau ketemu, sob.
Yaudah gak apa-apa.